Di tengah tantangan ekonomi yang sulit karena pandemi COVID-19.
Sebuah warteg di kawasan Jatiwaringin, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Rela membagikan ratusan paket makanan secara gratis.
Paket makanan yang berisi sepotong ayam, nasi, dan tempe ini.
Menarik perhatian warga yang membutuhkan.
Khususnya bagi para pengemudi ojek online yang hampir setiap hari datang.
Pengelola warteg membagikan paket kurang lebih 200 dalam sehari.
Dan tetap menerapkan standar protokol kesehatan.
Menurut pengelola warteg, aksi ini dilakukan karena melihat dampak.
Dari pandemi COVID-19 yang memukul banyak pihak.
Nih, mulai pertengahan Desember kita lakukan lagi setiap hari berbagi makan gratis ini.
Tapi kuotanya terbatas juga.
Artinya ini dalam rangka apa nih kok jadi setiap hari ini?
Kita melihat memang keadaan daya beli masyarakat juga berkurang.
Apalagi COVID ini sangat berpengaruh sekali ya.
Selain itu, warteg ini juga turut peduli terhadap komunitas disabilitas.
Di antaranya dengan.
Menyiapkan menu khusus dengan huruf braille.
Sebenarnya gini, kalau di warteg Peken ini kita
Setiap hari kita memberikan makan gratis ya kepada penyandang disabilitas.
Tunanetra, tunadaksa, tunarungu, gitu. Dan juga ibu hamil.
Jadi kami mempersilahkan.
Kami memang suka mengundang mereka ya.
Nah, salah satu komunitas tunanetra yang dekat dengan kami.
Jadi selain itu di kami juga ada menu-menu braille gitu, seperti itu.
Jadi ingin menunjukkan bahwa kita ada perhatian lebih kepada mereka juga.
Seorang penyandang disabilitas netra yang juga menjadi pengunjung warteg ini mengatakan.
Adanya menu makanan dengan huruf braille ini diharapkan menjadi contoh bagi warung atau rumah makan lainnya.
ya ini huruf braille yang di warteg
Belinya kan buat orang berpenglihatan doang.
Sehingga ketika kita mau makan, ini ada yang sering kali kan kita makan di warteg kan.
Kalau kita pulang mijit atau pulang apa.
Kalau kita mau makan, pasti ditanya sama mbaknya atau masnya, mau makan sama apa?
Kita kadang-kadang kan bingung. Ada kita.
Nah, kalau di sini justru kita jadi bisa milih, tinggal kita tanya.
Pengelola berharap aksi sosial yang dilakukan dirinya bersama karyawan wartegnya ini.
Mampu memberikan semangat untuk tetap semangat di tengah himpitan situasi selama pandemi COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.